Ajak teman, dapat lagi 50 ribu. Sejak ketemu dia, aku seperti menemukan sesuatu yang lain. Aku seperti menemukan tulang rusukku yang hilang. Dan ibumu.
Kamu mau menikah denganku?
Saya akan menuruti semua permintaan kamu.
Asal bebaskan ibu.
Ibu nggak apa-apa kan?
Terima kasih, Lintang.
Kamu telah menyelamatkan ibu.
Lihat, aku bawain buah-buahan untuk kakak.
Kak Krisna.
Mikirin apa sih?
Kok ngelamun?
Pasti kakak mikirin perempuan itu lagi ya?
Krisna gak bisa melupakan dia.
Sejak bertemu dengan dia, selalu ingat.
Ingat dengan wajah cantik itu.
Kakak mau ke mana?
Aku nggak bisa diam terus seperti ini.
Aku harus menemui dia.
Ke mana semua orang?
Bapak lihat Kalintang nggak?
Dia kan ada di rumah Juragan Bronto.
Pesta pernikahannya, Neng.
Masa Neng sampai nggak tahu?
Seluruh penduduk desa di sini.
Diundang untuk ke tempat pestanya itu.
Jadi gimana juragan persiapannya?
Sudah siap semua?
Ya tentu saja.
Saya juga sudah tidak sabar menunggu malam ini.
Akan membuat kamar saya.
1000 kali lebih hangat.
Untungnya si tolol itu tuh mudah sekali ditipu.
Dia nggak sadar kalau semua ini ternyata.
Memang dasar.
Ibu Krishna bekerja sama dengan Juragan Bronto.
Untuk ngejebak Kalintang.
Aku pasti bakal ngasih pelajaran buat mereka berdua.
Aku mencari Kalintang dulu.
Habis itu aku bawa dia pergi.
Baru habis itu aku urus mereka berdua.
Maafkan aku, suamiku.
Aku bukan istri yang baik.
Aku menyerahkan diriku pada orang lain.